Proyek revitalisasi trotoar di Kecamatan Kebayoran Baru sepanjang kurang lebih 4,6 km dengan anggaran sekitar 70 miliar rupiah di sejumlah jalan seperti Wolter Monginsidi, Gunawarman, Senopati, dan Suryo direncanakan rampung akhir Desember ini.
Trotoar dirancang dengan raised pedestrian crossing, di mana ketinggian jalanan dibuat sejajar dengan trotoar agar kendaraan harus mengurangi kecepatan di titik penyeberangan sehingga menambah tingkat keselamatan dan kenyamanan pejalan kaki.
Sayang, trotoar baru ini justru dimanfaatkan sejumlah pengendara sebagai tempat parkir.
Jumlah kendaraan yang parkir di atas trotoar terbilang cukup banyak.
Nah, sekarang pukul 11.56 atau kira-kira jam makan siang, di mana memang jalan ibu kota cenderung lebih ramai karena orang banyak yang pergi untuk mencari makan siang.
Untuk itu kita mau hitung sekarang nih ada kira-kira berapa kendaraan yang parkir di trotoar di sepanjang Jalan Mongoncidi, Gunawarman, Suryo, dan Senopati.
Sejak Jalan Wolter Monginsidi sudah mulai terlihat sejumlah kendaraan parkir di atas trotoar.
Sebagian besar kendaraan ini berada di atas gliding block yang diperuntukkan untuk membantu mobilitas tunanetra.
Jumlah kendaraan yang parkir di trotoar Jalan Gunawarman terlihat berkurang meski masih ada sejumlah orang yang melanggar.
Namun saat di Jalan Senopati, pelanggaran tampak semakin banyak.
Bahkan lebih banyak kendaraan di atas trotoar ketimbang pejalan kakinya.
Pelanggaran pun juga masih ditemui di Jalan Suryo yang didominasi sepeda motor.
Nah, kita baru saja keliling di lokasi proyek revitalisasi trotoar dan tadi saya hitung ada 172 kendaraan, baik itu sepeda motor atau mobil yang parkir di atas trotoar.
Ini kalau dikasih sanksi semua nih lumayan juga besaran dendanya ya.
Sesuai Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Pasal 275 ayat 1, pelanggar yang parkir di atas trotoar dapat dipidana kurungan paling lama 1 bulan atau denda Rp250.000.
Sementara sesuai Peraturan Daerah DKI Jakarta Nomor 5 Tahun 2014.
Kendaraan yang diderek karena parkir sembarangan dikenakan retribusi Rp500.000.
Meski terancam sanksi, seorang pengendara yang parkir di atas trotoar mengaku terpaksa karena tidak disediakan lahan parkir.
Kita sih sebenarnya juga nggak mau, takut. Cuman karena disediainnya, disuruhnya di sini, kita mau gimana lagi?
Sebenarnya kalau pihak resto ngasih kita tempat buat parkir, kita malah seneng banget gitu.
Tapi kita disuruhnya selalu di sini.
Terkait banyaknya kendaraan yang parkir di atas trotoar, sejumlah pejalan kaki mengaku terganggu dan berharap ada tindakan tegas dari penegak hukum.
Jangan sembarangan kayak gini, jadi kelihatannya kayak nggak rapi gitu sih. Masih ada motor dia 1, 2, 3 kayak gitu.
Itu mengganggu, mengganggu banget menurut aku. Soalnya posisi kan ini udah dari pemerintah ya.
Pemerintah udah ngeluarin duit, seharusnya ruko-ruko ini menyediakan tempat lahan parkir yang memadai gitu.
Jadi kita pengguna trotoar juga bisa selayaknya jalan dengan baik gitu, nggak terganggu kan.
Guna memberi efek jera para pelanggar parkir di kawasan ini, operasi penindakan rutin dilakukan di waktu tidak tertentu.
Seperti dalam kegiatan tim gabungan Kelurahan Selong, Kecamatan Kebayoran Baru, Satpol PP, dan Sudin Hub Jakarta Selatan yang berlangsung kali ini.
Sejumlah kendaraan yang parkir di atas guiding block diderek dan dikenakan biaya retribusi.
Camat Kebayoran Baru mengimbau masyarakat menghormati fasilitas penyandang disabilitas dan mengajak masyarakat memiliki empati terhadap kebutuhan mereka.
Ya, memang di sini pedestriannya sudah tertata, apalagi kalau kita lihat yang berwarna kuning ini memang untuk disabilitas yang ada di wilayah Kecamatan Kebayoran Baru.
Dan memang kami berharap.
Warga masyarakat itu parkir sesuai dengan aturan yang disediakan khususnya oleh tempat-tempat usaha di sini, area parkir yang ada.
Selain itu, Tommy juga berharap para pengguna jalan sadar bahwa trotoar merupakan hak pejalan kaki, sehingga tidak sembarangan parkir kendaraannya hanya demi kenyamanan dirinya sendiri.
Arya Dita Utama, Angga Cita Kusuma, Jakarta.